Kita ke informasi pertama, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengklaim
Realisasi APBN awal tahun 2019 memberi optimisme tercapainya target pendapatan negara di tahun 2019.
Realisasi APBN Januari 2019, pendapatan negara sepanjang Januari sebesar Rp108,1 triliun,
Didukung oleh penerimaan perpajakan sebesar Rp89,76 triliun dan penerimaan negara bukan pajak sebesar Rp18,32 triliun.
Sementara penerimaan bea dan cukai mencapai Rp3,77 triliun, sedangkan belanja negara Rp153,8 triliun.
Selain bantuan sosial, belanja modal juga meningkat.
Sebesar Rp1,65 triliun.
Meningkatnya kedua jenis belanja itu diklaim sebagai komitmen pemerintah menjaga daya beli masyarakat miskin dan rentan.
Serta mendorong belanja yang lebih produktif.
3%. Itu karena dibandingkan tahun lalu.
Dengan demikian, defisit untuk bulan Januari adalah sebesar 45,8 triliun.
Ini lebih besar dari tahun lalu yang sebesar 37,7 triliun.